Diduga akibat remblong truk kontainer yang bermuatan gulungan kabel hantam truk kontainer di Jalan Lodan Raya, Ancol, Jakarta Utara pada Rabu siang.
Inilah dua truk kontainer yang bertabrakan di Jalan Lodan Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Rabu siang.
Truk kontainer berwarna hijau ini mengalami kerusakan parah di bagian depan.
Sedangkan truk kontainer yang berwarna hitam mengalami kerusakan parah di bagian samping depan kendaraannya.
Menurut keterangan sopir truk kontainer yang berwarna hijau, saat dia mengemudikan kendaraannya dari arah Pluit menuju Ancol,
Tiba-tiba remnya blong saat melaju di turunan jalan hingga menabrak truk kontainer yang berwarna hitam yang melaju dari arah sebaliknya.